Musyawarah Nasional Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia ke-14 yang
Berlangsung di kampus Universitas Andalas Padang berlangsung ricuh pada hari Kamis.
Sebanyak 132 dari 168 perguruan tinggi yang hadir menyatakan walkout. Mereka
Menolak hasil Munas dengan alasan pelaksana Munas BEM membatasi kuota peserta.
Seluruh peserta yang walk out akhirnya menggelar munas tandingan di lokasi yang berbeda di daerah.
Asrama Haji Tabing Padang pada hari Sabtu. Musyawarah ini memilih Wahyu Suryono Pratama dari
Universitas Negeri Semarang sebagai Koordinator Pusat BEM seluruh Indonesia periode.
2021-2022. Dan mandataris Korpus Korpini adalah saya, dan saya menyerukan pada seluruh kawan-kawan, dan kita sudah menyepakati bersama apabila sidang yang
Ketua BEM SI terpilih juga menegaskan pelaksanaan Munas yang dilaksanakan di Universitas Andalas.
Tidak sah karena hanya dihadiri 30 BEM perguruan tinggi saja dari 200-an BEM yang diundang.
Yohandi, Padang, Sumatera Barat.